Tapi sampai sekarang belum balik, Om. Oke, Danu, Danu tenang ya. Danu sekarang ajak teman-teman yang
Lain untuk keluar dari panti. Tunggu di halaman panti ya. Om Al sama Tante Andin di jalan udah.
Menuju ke sana. Kamu tenang ya. Ya Om ya. Oke Om, oke. Ya udah. Cindy, Tante Elsa ke mana ya?
Kok aku cari di kamarnya nggak ada. Iya ya. Kita masak sendiri aja yuk. Yuk.
Harusnya kita pakai panci yang gede itu biar gak tumpah airnya.
Tante Elsa ke mana sih? Katanya dia mau kasih.
Kita makanan enak. Ya nih. Udah malam. Belum pulang-pulang. Kita kan lapar.
Kebakaran, kebakaran. Kebakaran? Gimana? Iya Danu, tadi kan kita lagi mau
Masak, terus tiba-tiba kebakaran. Apinya gede banget, aku takut. Aku telepon Om Al dulu ya.
Ya Danu, kenapa? Dapur di panti kebakaran, Om. Cepetan, Om, ke sini, Om.
Tante Elsa tadi pergi, bilangnya mau beli makanan, tapi sampai sekarang belum balik, Om.
Oke, Danu, Danu tenang ya. Danu sekarang ajak teman-teman yang lain untuk keluar dari
Panti. Tunggu di halaman panti ya. Om Al sama Tante Andin di jalan udah menuju ke sana. Kamu tenang ya.
Mas, panti kebakaran, Mas. Mas, kamu harus.
Telepon pemadam kebakaran, Mas.
Mutiara Bunda di Jalan Selayar, Pak. Iya, segera datang ya, Pak ya. Terima kasih banyak.
Ini Elsa mana ya? Bisa-bisanya dia ninggalin panti loh.
Aku gak mau lihat kamu di sini lagi.
Jangan kayak gitu sayang.
Gak mau pisah sama kamu.
Kamu ingat aku lagi mengandung anak kamu.
Kamu pergi sama Ricky. Nggak mau.
Aku gak mau lihat kamu lagi.
Kenapa kamu setega ini sama aku?
Aku tuh beneran cinta sama kamu.
Kenapa kamu gak percaya?
Gak mau.
Aku gak mau kehilangan kamu.
Aku gak bisa hidup tanpa kamu.
Kenapa Mbak
Gue gak mungkin memperbaiki hubungan ini sendiri.
Kamu udah pulang kantor belum?
Saya udah pulang.
Udah mau jalan pulang juga?
Saya mau ketemu kamu boleh nggak?
Saya butuh bantuan kamu.
Kalau kamu gak keberatan.
Kebetulan saya juga udah gak ada urusan.
Mau ketemu di mana ya?
Sparrow Cafe aja ya. Oke. Sekarang saya langsung jalan ya. Oke.
Sampai ketemu di sana ya, Ren. Thank you. Ya. Aduh, gimana ini? Apinya makin gede. Gimana nih? Apakah masih ada anak-anak di dalam?
Tidak ada. Posisi kebakarannya di mana?

Bisa masuk lewat pintu samping? Bisa. Bisa.
Dengan tim akan mencoba memadamkan. Silakan anak-anak.
Ke tempat yang lebih aman. Silakan, silakan. Silakan, silakan. Aduh, handphonenya.
Loh mas, tapi masalahnya dia nggak mau.
Masih mau kabur itu, Din. Aku chat deh. Di mana sih kamu, Elsa? Gak dibales lagi.
Telepon mama aja kali ya, mungkin mama tahu Elsa ada.
Din, halo Ma. Ma, Elsa lagi ada di mana?
Nggak ada di panti, makanya aku telepon.
Mama, mungkin aja mama tahu dia ada di mana. Soalnya Elsa itu meninggalkan.
Panti itu kebakaran karena ulahnya Elsa. Astagfirullahaladzim, Elsa? Iya, aku telepon Elsa nggak diangkat. Aku
Chat dia nggak dibales. Di mana ya? Aduh. Siapa yang telepon? Pak, ini Andin telepon. Ngasih tahu.
Dan Elsa nggak ada di sana. Astagfirullahaladzim. Terus gimana? Itu Elsa, mah. Bilang Andin, Elsa di sini. Iya. Din, Din, ini Elsa datang.
Allah. Ya udah kalau gitu biar mama sama papa bicara sama Elsa dulu ya. Oke, aku.
Kasih tau Mas Al dulu ya. Mas, Elsa ternyata ada di Coffee City. Kamu loudspeaker, saya mau bicara sama Mama. Halo Ma, ini Alma.

Aku mau ngabarin.
Ini panti asuhan bagian dapurnya.
Barusan kebakaran dan masih banyak asap di sini.
Ini anak-anak juga nggak bakalan bisa tidur di sini malam ini.
Boleh nggak anak-anak tidur di rumah?
Untuk satu malam ini atau 2 hari, 3 hari.
Sampai kondisi panti asuhan ini kembali membaik.
Panti asuhan kebakaran.
Yaudah, yaudah, gak apa-apa.
Kamu bawa aja anak anak panti ke sini.
Biarkan mereka nginep di sini ya.
Makasih banyak ya, Ma.
Panti Asuhan Mutiara Bunda kebakaran.
Boleh nggak teman-teman panti asuhan kamu nginep di sini?